Banjir tak jadi soal bagi pasangan pengantin di Kudus, Jawa Tengah.
Pernikahan Ahmad Faisal Al-Karim dan Fitri Ahlakul Karimah.
Tetap berlangsung hikmat dan penuh haru meski lokasi acara dikepung banjir.
Mengarungi banjir sedalam 1 meter dengan perahu.
Faisal menuju kediaman Fitri Senin pagi.
Ijab kabul keduanya dilangsungkan di gedung pertemuan.
Yang berjarak sekitar 500 meter dari rumah Fitri.
Jauh-jauh hari, udah 3 bulan yang lalu direncanakan.
Tapi ya emang kondisinya gini, ya tetap dilanjut.
Terus kondisi rumahnya bagaimana?
Kondisinya ya masih tergenang banjir.
Isinya di rumahnya banjir untuk pernikahan anaknya yang bernama Mbak Fitri Sari.
Mempelai pria ke sini naik truk kombi.
Terus sampai ke sini?
Sampai sini mangke dijemput perahu.
Sama perahu Basarnas niku, Mas.
Meski sempat molor 1 jam dari jadwal semula,
Proses akad nikah hingga resepsi pun berjalan lancar.
Sejumlah kerabat dan tetangga membantu menyeberangkan seluruh tamu ke pesta pernikahan.